Sementara itu, Rizik Sihab dan menantunya Hanif Alatas kembali mangkir dari panggilan kedua penyidik Polda Metro Jaya.
Rizik Syihab disebut mangkir karena masih dalam tahap pemulihan kesehatan.
Kuasa hukum Rizik Syihab, Aziz Yanuar, mendatangi Polda Metro Jaya untuk menyampaikan alasan Rizik Syihab dan Hanif mangkir pada pemeriksaan kedua.
Menurut Azis, Rizieq Shihab masih dalam tahap pemulihan kesehatan, sedangkan menantunya Hanif berhalangan sebab harus menghadiri acara lainnya.
Keduanya dipanggil dalam kapasitas sebagai saksi kasus dugaan pelanggaran protokol kesehatan di Petamburan 14 November lalu.
Pada panggilan pertama tanggal 1 pun, Rizik tak memenuhi panggilan penyidik karena alasan yang sama.
Dan tim dari kuasa hukum Habib Rizieq dan Habib Hanif telah datang mewakili Habib Rizieq dan Habib Hanif terkait bahwa.
Habib Rizieq dan Habib Hanif dalam hal ini ada sesuatu dan lain hal sehingga tidak dapat memenuhi panggilan.
Yang diwakilkan oleh kita. Kemudian kita sudah berkomunikasi juga dengan pihak penyidik untuk agenda lebih lanjutnya.
Artinya nanti akan ada komunikasi dan koordinasi dengan pihak kepolisian terkait agenda pemeriksaan dimaksud.